Komisi Pemilihan Umum akan menghapuskan kewajiban bagi peserta pemilu 2024.
Untuk membuat laporan penerimaan sumbangan dana kampanye atau LPSDK.
Hal tersebut diungkapkan oleh Komisioner KPU Idham Holik.
Dalam rapat dengar pendapat di Komisi 2 DPR RI pada Senin lalu.
Ida mengatakan LPSDK dihapus karena tidak diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Dan alasan lain adalah masa kampanye pemilu 2024 yang lebih singkat.
Membuat KPU sulit menempatkan jadwal pelaporan LPSDK.
Menurut Idam, LPSDK ditiadakan juga karena sumbangan dana kampanye.
Sudah masuk dalam laporan awal dana kampanye atau LADK.
Dan laporan penerimaan pengeluaran dana kampanye atau LPPDK. Berkaitan dengan rancangan PKPU mengenai pelaporan dana kampanye, maka pada kesempatan
Laporan penerimaan sumbangan dana kampanye atau LPSDK.
LPSDK dihapus karena tidak diatur di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang pemilihan umum.
Yang kedua, singkatnya masa kampanye mengakibatkan sulitnya menempatkan jadwal penyampaian LPSDK.
Sebagaimana yang diatur dalam lampiran 1 Peraturan KPU Nomor 3 Tahun 2020.
Bahwa masa kampanye selama 75 hari yang akan dimulai pada tanggal 28 November 2000.
Dan akan diakhiri pada 10 Februari 2000.
Selanjutnya, muatan informasi LPSDK sudah tercantum dalam laporan awal dana kampanye.
LADK dan laporan penerimaan pengeluaran dana kampanye atau LPPDK.